Sebanyak 15 orang mahasiswa Fakultas Teknik Mesin Politeknik Sriwijaya.
Memproduksi face shield atau alat pelindung muka.
Yang menjadi salah satu alat pelindung diri bagi tenaga kesehatan.
Di Laboratorium Komputer Numerical Control atau CNC,
Mereka membuat face shield yang sudah memenuhi standar yang telah ditetapkan.
Material yang dibutuhkan untuk pembuatan face shield antara lain.
Atau bahan plastik berwarna biru, polipropilin atau PP.
Plastik mika, serta karet.
Pihak kampus pun sangat mendukung kegiatan para mahasiswa ini.
Yang ingin berperan aktif dalam memerangi COVID-19.
Sebenarnya kegiatan mahasiswa ini murni kehendak dari mereka.
Jadi di minggu kedua mereka dirumahkan.
Mereka sudah berpikiran.
Pak, saya ada desain ini, kami ada ini.
Saat ini, pemesanan face shield yang ditampung oleh mahasiswa ini sudah 1.000 lebih.
Pemesanan tidak hanya dari rumah sakit dan puskesmas yang ada di Sumatera Selatan,
Namun juga ada dari rumah sakit di Lampung dan Sumatera Barat.
Perwakilan Rumah Sakit Hermina Palembang dan RSUD Sukajadi Banyuasin.
Datang mengambil alat pelindung diri yang sudah selesai dibuat.
Kami merasa bangga kepada ini Politeknik yang telah memberikan bantuan APD kepada rumah sakit kami.
Di mana rumah sakit itu rumah sakit baru yang belum.
Memang belum punya APD sama sekali.
Alat pelindung diri berupa face shield ini memang dibagikan secara gratis.
Adapun pembiayaan pembuatan face shield ini masih berupa donasi.
Donasi pun datang dari pihak kampus, dosen, dan para alumni yang ikut berpartisipasi.
Dono Purwanto, Benia Priadi, Palembang, Sumatera Selatan.